Rizky. Apa? Sama orang yang mirip dengan ayahnya Amira itu? Iya, Pak. Kurang ajar. Papa harus kejar mereka. Nggak usah, Pak. Siapa tahu aja si Zahira itu emang beneran.

Disakitin terus sama perempuan itu. Ya. Karena kamu itu anak Om. Kamu harus percaya sama Om. Enggak, Om. Saya ini bukan anaknya Om. Saya udah ngelakuin tes DNA saya dan bapak saya. Dan hasilnya apa, Om? Saya anaknya Prabu Wijaya, bukan anaknya Om. Nggak mungkin. Ini semua pasti nggak mungkin, Ma. Nggak mungkin bagaimana? Hasilnya tidak cocok kan? Ya kan? Hasilnya cocok. Apa? Sekarang, mendingan Om anterin saya pulang. Enggak. Itu hanya karangan kamu aja. Ini memang membingungkan. Tapi kamu harus percaya, kamu itu anak Om.
Terus, Pak. Zahira, Om tuh nggak mau kamu itu disakitin terus sama keluarga tiri kamu. Pak, tolong berhenti taksinya sekarang, Pak. Saya bilang jalan terus. Sial. Yang mana taksinya? Kenapa orang itu membawa Zahira? Pak! Papa! Zahira! Papa! Papa! Papa! Zahira, kamu ini apa-apaan sih? Pak! Om, lepasin saya, Om! Om! Kamu bisa celaka. Biar aja saya celaka, Om. Karena saya nggak mau ada di sini, Om. Saya anaknya papa saya, bukan anaknya Om. Zahira, kamu itu anak Om, sayang.
Bude, Nonjara dibawa pergi sama bapak-bapak. Iya, Man. Tuan Prabu lagi ngejar tuh orang, tapi belum balik-balik. Kalau Bude nggak salah denger, tadi kata Non Mai.
sampai jumpa di video selanjutnya

Palsu lagi, Ma. Palsu. Bisa juga ya. Mesya! Mesya! Mesya! Mesya, siapa yang bawa koper Zaira? Kamu lihat orangnya. Kenapa sih kok bisa sampai dibawa kabur? Gimana ceritanya?
Kasih kabar atau belum? Udah lapor polisi belum? Kok nggak ada yang telepon saya sih? Aini, jangan pura-pura bego deh. Kamu mau tahu nggak? Zahira itu dibawa pergi sama laki-laki yang mukanya mirip banget.
Sama mantan pacar kamu, orang kecintaan kamu itu. Apa? Aduh Tante, udah deh, nggak usah pura-pura kayak gitu. Aku tahu kok sebenarnya Tante itu sekongkol kan.
Sama orang itu. Tante dan orang itu tahu kalau dia itu emang bener ayah kandungnya Zahira. Udah gitu tante nyuruh orang itu.
Si Zahira. Dan sebentar lagi juga Tante akan kabur dari Papa dan berkumpul sama orang itu dan Zahira. Astagfirullahaladzim, Mesya. Kok kamu tega banget sih tuduh Tante seperti itu? Tante sama sekali... Stop! Udah, mendingan kamu tutup mulut kamu. Saya dan anak
Saya malas sekali dengar suara kamu yang menye-menye kayak begitu. Mesya, ayo kita ke salon aja. Males di sini. Ayo, Mah. Zahira dibawa.
sampai jumpa di video selanjutnya
Saja. Papa cuma mau pastiin dia tidak akan membawa kabur kamu lagi. Ayo, kamu pulang saja. Pak, tapi Pak. Ayo, sayang. Ayo, Pak. Sini kamu. Ikut saya. Sini. Amira, aku ntar pulang jam 3. Kamu jangan berkeliaran ya. Ntar aku bingung nyarinya. Rizky tunggu, Ki. Ini kuncinya pegang aja ya, kamu bawa aja.
Soalnya aku mau pergi, tapi sebelum jam 3 udah balik lagi kok. Mau ke mana? Nggak tahu kenapa. Aku kangen banget sama ayah. Aku mau nengok bapak itu sekarang. Papanya.
Rizky. Ya kalau memang dia benar papanya Rizky. Aku lebih baik aku nggak usah bilang kalau aku mau ke mana. Aku lagi malas berdebat sama Rizky. Aku mau pulang. Mau pulang? Pakai aja mobilnya. Nggak usah, kamu bawa aja kuncinya.
Saya nggak tahu pasti dia ini Ihsan atau bukan. Tapi gara-gara Aini melihat orang ini, Aini jadi hampir tahu kalau saya yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Zahira kabur. Apa maksudnya? Apa dia memang Ihsan yang masih hidup dan mau balas dendam sama saya? Bangun kamu! Kalau dia memang Ihsan, saya harus
Harus lenyapkan dia untuk selama-lamanya, agar dia tidak mengambil Aini dari saya dan agar dia
Bisa menyakiti Zahira untuk membalas dendam ke saya. Kali ini, saya akan lenyapkan dia dengan tangan saya sendiri.